Setelah Nunung, kemarin satu lagi artis ditangkap karena narkoba.
Kali ini Satuan Narkoba Polres Metro Jakarta Selatan menangkap aktor Jefri Nichol di kediamannya.
Iya, ia kedapatan miliki ganja seberat 6,01 gram. Berikut informasinya.
Satuan Narkoba Polres Metro Jakarta Selatan menangkap aktor Jefri Nichol di kediamannya di Kemang, Jakarta Selatan.
Dari penangkapan ini, polisi menyita barang bukti ganja seberat 6,01 gram.
Ganja tersebut ditemukan penyidik di dalam kulkas apartemen Jefri Nichol.
Kapolres Metro Jakarta Selatan Kombes Pol Indra Jafar mengatakan, Jefri Nichol kooperatif selama pemeriksaan berlangsung.
Ya, cukup kooperatif.
Tentunya tidak bisa menghindar apa yang kita lakukan sudah sesuai dengan SOP yang sudah ada.
Kondisinya seperti apa, Bang? Kondisi Jeffrey sendiri.
Ya, kondisi baik-baik saja.
Dan kooperatif dan sudah menjawab apa yang menjadi pertanyaan para penyidik.
Sebelumnya, ibu aktor Jefri Nichol Junita Eka Putri mendatangi Polres Metro Jakarta Selatan.
Ia mengatakan kondisi putranya dalam keadaan baik usai ditangkap pada Senin pukul 23.30 WIB.
Sementara itu, Faisal, rekan Jefri Nichol,
Mengaku kaget mendengar kabar penangkapan.
Ini, ia mengunjungi rekannya tersebut pada Selasa sore.
Kelaparan. Aktor kelahiran tahun 1999 ini telah membintangi sejumlah judul film televisi.
Ia juga bermain di film layar lebar seperti Dear Nathan, Dread Out,
Dan Jailangkung 2.
Adik kembarnya Nathan.
Film terbaru Jefri Nichol ialah Hit and Run yang tayang pada akhir Mei lalu.
Dalam film ini, Jefri Nichol beradu akting dengan Joe Taslim dan Tatjana Saphira.